Ya, kalau memang untuk memajukan Sumatera Utara.
Jadi kita di Pilgub ini atau Pilkada di Sumatera Utara bukan siapa melawan siapa, saya sampaikan itu. Ya kalau